Memasuki pekan terakhir bulan Ramadan, arus mudik di jalur Pantura wilayah Subang, Jawa Barat mulai ramai.
Pengendara harus berhati-hati melewati jalur ini karena masih minim penerangan jalan.
Jalur Pantura wilayah Subang, Jawa Barat Selasa malam mulai ramai dilintasi para pemudik.
Pemudik dengan sepeda motor dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah dan Jawa Timur mulai memadati jalan raya.
Pemudik sepeda motor bahkan mengaku sempat terjebak kemacetan di Jakarta.
Perjalanan dari Jakarta menuju Subang yang biasa ditempuh selama 6 jam, kini mereka harus menempuh perjalanan hingga 8 jam.
Arus mudik di jalur Pantura Subang ini diperkirakan akan terus mengalami peningkatan.
Para pengendara yang melintasi jalur ini diimbau untuk berhati-hati.
Karena banyak lampu penerangan jalan yang rusak hingga jalan menjadi
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.